Melani tampak berbinar melihat pajangan aneka tanaman hias di sebuah mal di Surabaya, Jawa Timur.
Pagi hari penggemar tanaman hias ini termasuk pengunjung pertama begitu mal dibuka.
Tujuannya mendatangi pameran tanaman hias tersebut.
Selama pandemi, warga asli Rungkut, Surabaya ini memilih tidak datang ke mal.
Ketika jumlah kasus COVID-19 melandai dan Surabaya menerapkan PPKM level 1.
Meilani baru berani mengunjungi mal.
Terlebih ada pameran tanaman hias yang disukainya.
Rumah jam 9.30 ya. Terus ke sini, ke Grand City ini memang mau lihat pameran bunga ini. Taunya aku sih dari IG-nya GC. Terus aku tenan-tenan ini kan aku juga sudah pernah beli kan, terus mereka kan juga ngupload di IG-nya masing-masing. Terus aku lihat kayak umpamanya godong hijau ini, aku lihat, oh mau ada pameran di ini GC, terus jadi aku ke sini.
Setelah Surabaya memberlakukan PPKM level 1.
Pengelola mal semakin gencar membuat acara sebagai strategi meningkatkan kembali jumlah pengunjung.
Hampir setiap minggu terdapat acara tematik seperti pameran tanaman hias, batik, dan busana.
Para penyewa, khususnya pelaku UKM yang sedang mengikuti pameran pun merasa terbantu dalam meningkatkan omset.
Yang pasti dapat pelanggan juga yang baru-baru ya, misalnya yang.
Kemarin di PCM juga saya dapat pelanggan baru.
Mungkin di Grand City sini kan saya baru ikut nih Gunung Hijau pertama kali ini.
Pastinya juga nanti dapat pelanggan-pelanggan baru.
Jadi dia tahu apa nih, ada kartu nama Gedong Hijau.
Kalau saya bilang kalau hari Sabtu nih anak-anak Gunung Jos selalu ada lifestyle di IG gitu.
Jadi kalau yang follow itu jadi ngikutin perkembangannya Godong Ijo juga.
Di sisi lain, diakui pengelola mal, momen Ramadan menambah jumlah pengunjung terutama menjelang berbuka puasa.
Tren buka puasa bersama.
Menambah tingkat keterisian restoran di dalam mal.
Kalau di bulan Maret lalu mungkin kenaikannya masih sekitar 30-40% ya.
Tapi nanti kita akan optimis sih bahwa menjelang Lebaran ya.
2 minggu terakhir itu kita berharap bisa sampai 70%.
Karena dengan banyaknya aktivitas acara yang kita sudah kemas gitu loh untuk pengunjung mal.
Sementara itu, Asosiasi Pengelola Pusat Belanja Indonesia Wilayah Jawa Timur dalam keterangan tertulisnya menyatakan
Jumlah pengunjung di mal-mal di Jawa Timur pada awal Ramadan meningkat hingga 40%.
Pengelola memprediksi 2 minggu sebelum Lebaran terjadi kenaikan jumlah pengunjung hingga 90%.
Protokol kesehatan pun tetap diterapkan seperti masuk mal dengan memindai Peduli Lindungi dan wajib 3M.